Saya sama anak saya aja yang ada di rumah. Saya takut, Bu.
Emang kita berani sama kakek cangkul?
Yang ada dia mah lebih galak, Bu.
Aduh, cilaka kita.
Ya udah atuh ibu-ibu.
Jangan ngebayangin yang enggak-enggak dulu.
Mudah-mudahan mah atuh kakek cangkulnya kita nggak bakalan ketemu sama dia.
Tong atuh, tong papendak ah.
Terus kalau kalian ngajagain, nasib saya gimana tuh?
Gitu aja takut kan kemarin Pak Rete yang nantangin.
Saya emang gak takut, jangankan kakek cangkul, nenek cangkul, mbak cangkul, semua cangkul partai berani.
Bukan gitu. Tapi satu pertanyaan.
Kenapa cuma saya yang diincar, yang diarah?
Kan masih banyak laki-laki lain, RT RT lain yang lebih keren dan ganteng lebih saya.
Oh, saya tahu.
Mungkin karena si kakek teh merasa Pak Rete itu seangkatan sama dia.
Atuh aing teh kolotnya.
Udah deh, Pak Rete jadi ngeribetin juga.
Udah, saya mau nyiapin anak-anak, mereka mesti sekolah, ntar terlambat lagi.
Selamat bertugas ya.
Aduh, kalau hujan mulu begini, wah, kampung kita becek ke mana-mana.
Tapi nggak apa-apa lah, namanya berkah juga.
Bang Adi itu kaki cangkul, Bang Adi.
Kakek cangkul, Pak RT.
Cangkulnya itu lihat.

Aduh, lari, Bang.
Serem juga ya aki-aki ngamuk. Aduh. Aduh.
Kek, kek. Ampun, kek. Tolong.
Cep. Gelinding, gelinding, gelinding. Aduh, bela yatim piatu.
Ampun, Kek. Pak RT, tolong Pak RT, tolong.
Ampun, Kek, ampun. Ampun, Kek. Ampun.
Aduh, gimana ya?
Posisir cep cep, aduh.
Kamu digangguin sama kakek cangkul.
Iya, aku juga jadi takut di rumah.
Kasian juga ya Pak RT.
Aku jadi pengen bantuin.
Gimana caranya kali?
Nah, ini dia yang aku bingung.
Kalian nggak usah bantuin.
Kok dibantuin gak mau?
Soalnya siapa aja yang bantuin om aku.
Malah diganggu sama kakek cangkul.
Aku gak mau kalian dihantuin sama dia.
Udah, tenang aja. Kita kan sahabat.
Masalah kamu, masalahku juga.
Makasih banyak ya Kak Ali, Rafa, Kak Adam.
Mendingan kita makan mie ayam aja yuk.
Kak Adam mikir pikirannya makan mulu.

Dengar-dengar dia tuh stres gara-gara dikejar-kejar terus sama kakek cangkul.
Iya, kasihan loh dia.
Lagian kenapa sih itu kakek cangkul demen banget sama Pak RT?
Udah ibu-ibu, tenang tenang.
Mungkin Pak RT itu kualat sama kakek cangkul.
Memangnya kakek cangkul itu beneran ada ya, Bu? Ada nggak?
Itu benar, Bu, nggak cuma di film aja. Ini nyata.
Jangan sampai tuh ya kakek cangkul datangi rumah saya atau depan saya tuh ada kakek cangkul.
Bisa jantungan saya berdiri, aduh, mati berdiri di saya.
Aduh, bulu kuduku pada berdiri.
Emang gimana sih Bima? Cerita yang sebenarnya itu?
Iya Bima, gimana ceritanya?
Jadi gini, dulu itu ada kakek-kakek yang suka datengin ke rumah-rumah tiap malam.
Ketok-ketok bawa cangkul, minta dicangkulin kuburannya supaya dikubur yang layak.
Begitulah ceritanya ibu-ibu.
Setelah rumah itu diporak-porandakan sama si kakek.
Si kakek pindah ke rumah lain untuk meneror warga yang di sana.
Terus sejak itu warga jadi hidupnya nggak tenang.
Akhirnya banyak yang pada pindah rumah.
Ada juga yang pindah ke rumah saudara saudaranya, Bu.
Mana suami saya nggak pernah pulang lagi.
Lagi kerja di luar kota.
Saya tinggal sendirian.
Duh, gawat tuh, Bu.
Suami saya sama anak saya aja yang ada di rumah.
Saya takut, Bu.
Emang kita berani sama kakek cangkul?
Yang ada dia mah lebih galak, Bu.
Aduh, cilaka kita.
Jangan ngebayangin yang enggak-enggak dulu.
Mudahan mah atuh.
Kakek cangkulnya kita nggak bakalan ketemu sama dia ya.
Tong atuh, tong papendak ah.
Capeknya ya Allah.
Hayang keur ngagoler.
Atulah, kek.
Udah ampun saya make.
Saya udah capek.
Dijungjurigan terus.
Kasihani saya, kek.
Kalau saya punya salah, saya minta ampun.
Saya teh udah gak punya siapa-siapa lagi.
Rumah ngontrak, anak satu-satunya.
Itu kayak lagi keluar kota.
Gimana caranya sok kasih tahu saya.
Diacungkeun eta cangkul.
Gimana caranya supaya kakek cangkul itu tidak gangguin warga di sini?
Jangan pada berisik.
Kita minta tolong aja Pak RT untuk menyelesaikan masalah ini.
Kan tugas Pak RT atuh untuk melindungi semua warga.
Masa kita-kita yang harus mikirinnya kayak begini?
Iya, masa kita harus mikirin yang kayak begini?
Belanja lagi berapa tuh, Bu?
Cabai berapa cabai?
Suara apa itu?
Suara apaan tuh?
Tuh, tuh kan.
Suara apa itu?
Kakek Cangkul, Bima.